Cuma di sini nih, main game nggak pakai ribet. Download Vision Plus.
Iya, tapi tolong kamu jangan sakitin Abi, Reva. Selamatin Abi, bawa Abi pergi dari situ sekarang juga.
Reva, Reva, jangan lakukan apa-apa, Reva. Reva, apa yang kau lakukan itu berbahaya buat Abi.
Mas, kalau kamu gak dengerin omongan aku, Abi yang akan dalam bahaya, Mas. Aku.
Aku akan suruh dia lompat dari sini. Mas.
Harus, harus itu mah. Mama sembuh, Dewi juga harus sembuh. Oke?
Devi juga mulai hari ini, Dewi udah mulai jualan kue.
Dewi titip di.
Warung-warung. Kita mulai hidup dari nol.
Maafin apa?
ya makasih ya punya

Itu pasti iparnya Bang Odi.
Dewi minta tolong sama dia soalnya.
Mbak Dewi, katanya ibunya mau dititipin sama saya ya?
Iya, Po, bener.
Saya mau berangkat ngantar dagangan dulu.
Abis itu ke rumah sakit.
Ya udah santai aja.
Saya kan sekarang jualannya malam.
Kalau siang bebas.
Makasih banyak ya, Pok.
Selesai urusan saya langsung balik.
Kasih, gak usah repot-repot.
Ini kan bukan jalan sekolah Abi.
Udah ya, pokoknya kamu itu anak kecil.
Kamu gak usah banyak tanya.
Ya, tapi kan.
Ini bukan jalan sekolah Abi.
Gak denger kamu udah dibilangin di.
Reva pasti punya rencana lain sampai dia mau nganterin Abi ke sekolah.
Jelas banget ini bukan jalan ke sekolahnya Abi.
Kok lewat sini?
Apa dia mau bawa kabur Abi?

Salam Dewi.
Nah, kebetulan kamu ada di sini.
Boleh tolong bantuin dong pakai jaketnya.
Iya, tangannya nggak bisa muter ke belakang.
Gara-gara kecelakaan.
Sini, coba nggak ke situ, ke sini.
Aduh, aduh, aduh.
gak gitu sih
gak gitu sih
Gitu sih?
Bisa.
Ini.
gak gitu sih
gak gitu sih
Oke.
Udah? Udah.
gak gitu sih
gak gitu sih
Sekarang aku udah siap pulang.
Eh, tunggu dulu.
Tungguin Abi datang.

enggak aku mau
enggak aku mau
enggak aku mau
enggak aku mau
enggak aku mau
enggak aku mau
Caranya begini, kita berdua tunggu di sini sampai Abi datang sore atau siang nanti.
Kalau kamu mau, kita bisa pesanin makanan dari rumah sakit.
Makanannya telur balado sama nasi.
Aku bisa minta dua napan.
Abi, turun gak?
Nggak mau, Abi takut.
Aku.
hah kalau republic lainnya aku pak
Tapi perasaan aku gak enak.
Dewi, kamu gak perlu jawab.
Apa yang kamu lakuin ke Abi?
Tapi kamu menyingkir dari kehidupan Mas Fahri untuk selamanya, Dewi.
Ya lihat, Abi itu ketakutan, Reva.
Bawa Abi pergi dari situ sekarang juga.
Reva, jangan lakukan apa-apa, Reva.
Reva, apa yang kau lakukan itu berbahaya buat Abi.
Kalau kamu gak dengerin omongan aku.
Abi yang akan dalam bahaya, Mas.